Kepulan asap terlihat dari lantai 3 sebuah ruko yang berada di kawasan Harco Mangga 2 Sawah Besar, Jakarta Pusat, Senin siang.
Api yang membesar membuat ruko yang ditempati sebuah distributor notebook ini hangus dilalap api.
Kebakaran yang terjadi saat jam kerja ini membuat sejumlah karyawan panik dan berhamburan keluar gedung untuk menyelamatkan diri.
Bahkan seorang karyawan terpaksa harus dibantu petugas lantaran terjatuh saat hendak menyelamatkan diri.
Petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat yang tiba di lokasi langsung berupaya melakukan proses pemadaman.
Kepulan asap yang memenuhi areal gedung sempat membuat petugas kesulitan memadamkan api.
Api berhasil dipadamkan 1 jam kemudian setelah petugas mengerahkan sedikitnya 7 mobil pemadam kebakaran.
Perwira Piket Damkar yang bertugas Unggul Wibowo mengatakan dugaan sementara penyebab kebakaran adalah korsleting listrik.
Nggak tahu, pas saya masuk kerja kan tiba-tiba buka pintu dia.
Asap hitam aja sih, kayak gitu, tapi belum ada apinya juga.
Belum tahu sih karena apa-apa gitu, kayaknya sih korsleting listrik ya.
Soalnya asapnya doang sih, nggak ada api gitu, asap hitam doang ngebul. Belum kita.
Belum tahu untuk material yang terbakar, untuk sementara dugaan sementara baru kabel listrik.
Makanya sekarang kita lagi pengeluaran asap.
Makanya sekarang kita lagi upayakan untuk pembukaan pengeluaran asap.
Agar 65 tidak menjalar ke mana-mana.
Tidak ada korban jiwa dalam.
Musibah kebakaran ini, sementara penyebab pasti kebakaran masih dalam proses penyelidikan Kepolisian Resor Jakarta Pusat.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.